DPRD DKI mengusulkan kenaikan pendapatan sebesar 8,3 miliar per anggota dewan per tahun.
Pendapatan ini terdiri dari pendapatan langsung, termasuk gaji, pendapatan tidak langsung, serta anggaran sosialisasi dan reses.
Jika kenaikan disetujui, itu artinya dalam sebulan setiap anggota DPRD DKI Jakarta bisa mengantongi penghasilan hampir 700 juta rupiah.
Jika hanya pendapatan langsung yang dihitung, setiap anggota DPRD DKI menerima gaji dan tunjangan sebesar sekitar 173 juta rupiah per bulan sebelum pajak.
Angka ini naik dibanding tahun ini yang jumlahnya 111 juta per bulan.
Angka ini bahkan lebih besar dibandingkan pendapatan langsung Ketua DPR RI.
Pendapatan langsung Ketua DPR saat ini hanya sebesar 67 juta rupiah.
Gembong Warsono, anggota DPRD DKI Jakarta fraksi PDIP mengatakan,
Penambahan bukan pada pendapatan langsung, namun pada pendapatan tidak langsung.
Seperti kegiatan sosialisasi dan kegiatan-kegiatan kerja sehingga uangnya tidak masuk rekening anggota DPRD.
Memang ada beberapa kegiatan baru yang pada tahun 2020 belum ada.
Itu yang mengakibatkan bahwa kegiatan itu akhirnya ada alokasi anggaran biaya melalui APBD yang lebih besar dibandingkan tahun yang lalu.
Tetapi apakah pertanyaannya, apakah kegiatan itu uangnya mengalir kepada anggota dewan?
Karena itu kegiatan-kegiatan itu dalam rangka sosialisasi-sosialisasi.
Yang pada akhirnya uang itu merembes kepada rakyat.
Itu yang pertama.
Yang kedua, dalam konteks keuangan, bahwa sosialisasi-sosialisasi yang diusulkan itu.
Toh uangnya tidak masuk dalam rekeningnya anggota dewan.
Tetapi itu masuk dalam rekening pihak ketiga yang menyelenggarakan dalam kegiatan itu.
Sementara penolakan muncul dari Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Ketua Dewan Pimpinan Wilayah.
Partai Solidaritas Indonesia DKI Jakarta.
Michael Victor Sianipar mengatakan.
Fraksi PSI DKI Jakarta menolak kenaikan tersebut.
Terlebih usulan itu diajukan di tengah pandemi COVID-19.
Michael menambahkan bahwa setiap kenaikan anggaran
Harus berdasarkan asas kepantasan.
Dan peraturan perundangan yang berlaku.
Bahwa apakah pantas.
Di tengah pandemi dan juga kesulitan ekonomi yang dirasakan begitu banyak masyarakat.
Untuk ada kenaikan gaji seperti ini.
Jadi keputusan kami.
Sikap kami sudah bulat.
Sudah kami sampaikan juga di pandangan umum fraksi.
Di rapat paripurna minggu lalu.
Bahwa kami akan menolak ini.
Dirinya berharap agar partai-partai lain dapat sepemahaman dengan PSI.
Untuk menolak rencana tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.